Kapten Tim Nasional Indonesia U19 Nur Hidayat Haji Haris akan segera menyusul rekannya Egy Maulana Vikri bermain di Eropa.
Pemain Bhayangkara FC itu pun akan terbang ke Eropa pada awal tahun depan.
Saat ditanya awak media saat meliput latihan Bhayangkara FC di Stadion PT IKA, Nur Hidayat masih enggan memberikan penjelasan lebih jauh tentang negara dan klub yang sudah menawarinya untuk melakukan trial pada awal tahun.
Dikutip dari cnnindonesia.com, menurut Nur Hidayat, saat ini sang agen pemain sedang mengurus perizinan kepada manajemen Bhayangkara FC.
Pasalnya secara legal kontrak pemain 19 tahun itu masih tersisa hingga akhir musim depan bersama The Guardians.